Kecelakaan tidak saja menyebabkan kematian, tetapi juga dapat menyebabkan kerugian material yang tidak sedikit.
Itulah mengapa jaminan dan perlindungan terhadap korban kecelakaan perlu diperhatikan untuk keselamatan pengguna jalan.
Berdasarkan Peraturan Menteri Keuangan Nomor 15 Tahun 2017.
Bagi korban meninggal dunia, ahli waris berhak menerima santunan sebesar 50 juta rupiah.
Sedangkan untuk korban yang mengalami luka-luka akan mendapatkan biaya.
Perawatan maksimal 20 juta rupiah.
Sikap hati-hati dan waspada dalam berlalu lintas adalah hal yang mutlak.
Namun, risiko kecelakaan saat berkendara tetap selalu ada.
Menurut Badan PBB untuk Kesehatan (WHO),
Cedera lalu lintas masuk dalam 10 besar penyebab utama kematian di dunia.
Korps Lalu Lintas Kepolisian Republik Indonesia, Korlantas Polri, mencatat.
ada lebih dari delapan puluh tiga ribu korban yang terlalu banyak
Ribu kasus kecelakaan lalu lintas yang terjadi sepanjang Januari hingga Oktober 2019.
Sementara pada operasi lilin yang dilaksanakan pada 24 Desember 2021 hingga 2 Januari 2022.
Angka kecelakaan lalu lintas tercatat mengalami peningkatan 31% dari tahun sebelumnya.
Jumlah kematian akibat kecelakaan lalu lintas Indonesia dilaporkan.
Mengalami kenaikan hingga lebih dari 80% dalam 2 dekade terakhir.
Nah, data ini tentu sangat memprihatinkan karena kecelakaan tidak saja menyebabkan kematian.
Tetapi juga bisa menyebabkan kecacatan dan juga beban ekonomi yang besar bagi korban maupun keluarganya.
Jaminan dan perlindungan terhadap korban kecelakaan menjadi penting bagi setiap pengguna jalan.
Seperti apa bentuk perlindungannya sudah ada bersama saya di studio.
Pak Rifan Ahmad Purwantono selaku Direktur Utama PT.
Jasa Raharja. Kita akan membahasnya lebih dalam.
Selamat siang, sehat selalu.
Sehat selalu ya.
Salam sehat.
Ya, penting kita.
Kita melakukan wawancara ini seperti biasa, kita sudah divaksin lengkap.
Dan juga kalau perlu siap-siap untuk booster.
Nah, kalau kita lihat ya sebenarnya ini sebelumnya selamat ya Pak Rifan.
Terakhir kita bertemu masih dalam suasana industri perbankan.
Sekarang sudah pindah baru 6 bulan ya?
Tepatnya bulan Juni.
Juni, jadi lumayan lah.
Dan kalau kita lihat ini dalam masa masa COVID ya.
Kecelakaan, kematian kalau kita lihat dari angkanya itu tidak kalah sebenarnya dengan apa yang disebabkan oleh pandemi.
Saya lihat ya dari data tahun 2019 itu ya sampai tahun 2019 itu kalau selama 10 tahun terakhir itu hampir ada 18.000 orang yang meninggal.
Lalu lintas.
Nah, ngomong-ngomong selama COVID ini kan sempat ada lockdown tahun 2020, tahun 2021.
Bagaimana? Ada perubahan dalam profil dari kecelakaan lalu lintas yang terjadi di Indonesia, Pak Rifan?
Iya, memang dalam pandemi ini 2019 ke 20 mengalami penurunan kecelakaan 16 ya karena pembatasan.
Naik. Jadi dengan adanya PPKM, memang jumlah kecelakaannya turun.
Wow, ini sebenarnya sangat signifikan.
Apa? Mencerminkan apa ini?
Tapi ini yang paling penting kita sikapi adalah.
Nah, human error ini kan berarti sebenarnya bisa dihindari kan?
Kalau paling dilihat kenapa human errornya aspek apa?
Ngebut atau lelah atau tidak mencek kondisi kendaraan atau bagaimana kira-kira?
Yang sering terjadi satu kelelahan.
Jadi ini kalau untuk pengendara mobil ya.
Ini ada dibedakan antara mobil dan motor.
Kalau mobil itu kelelahan, terus kemudian.
Karena kita ketahui bahwa sekarang banyak pengendara mobil juga menggunakan mobile, handphone.
Dan ini mengakibatkan banyak sekali.
Dan banyak contoh-contohnya kita lihat.
Sangat sangat kita temukan bahkan jumlahnya sekian kali lah.
Lebih dari 20 kali kecelakaan dengan.
Dan kemudian yang keempat adalah mengendarai lebih dari batas kecepatan.
Nah, itu dia.
Nah, ini juga.
Ini mungkin karena melihat.
Di.
Padahal batas kecepatan diatur di setiap ruas ruas jalan.
Nah, kalau sepeda motor.
Ini kebanyakan yang paling.
Karena 78% ini sepeda motor korbannya.
Ini adalah mereka tidak tahu cara berkendara dan menggunakan seperti helm.
Ya, mereka menganggap bahwa keluar hanya dengan radius 1 kilo itu dekat dari rumah.
Padahal pada waktu masuk ke jalan raya resikonya sama.
Mau 100 meter, mau 10 meter, risikonya sama.
Terus kadang-kadang kondisi fisik.
Kondisi fisik itu mereka karena kecapean dengan jarak.
Kita ketahui bahwa seperti di Jakarta kan.
Dari Depok ke Jakarta ke Barat misalkan kan.
Ini cukup panjang, cukup jauh.
Sepertinya kota ya.
tapi jarak tempohnya sudah lebih dari tiga puluh kilo
Iya, dan sepeda motor kan jauh lebih kecil, lebih rentan, lebih terekspos.
Nah, kalau lihat dari profilnya, kapan?
Ini kan meningkat 6% dalam satu.
Tahun ini pas mungkin kita masih sebenarnya masih ada pembatasan ya.
Waktu itu masih ada PPKM khususnya tahun 2020 sampai 2021.
Itu kira-kira di mana?
Lebih banyak di jalan raya lalu lintas.
Atau sekarang kan kita punya tol yang canggih-canggih ya.
Yang ini mungkin juga membuat orang merasa lebih confident untuk melewati batas kecepatan.
Kalau dilihat dari prosentasinya lebih banyak di jalan raya biasa, bukan tol.
Hampir di tol hanya sekitar 6 persenan lah.
Cuman fatalitasnya tinggi kalau tol gitu ya.
Tapi kenapa di jalan raya?
Karena tadi, karena 78% adalah pengendara sepeda motor.
Dan lebih banyak tadi misalkan contoh mental, emosi gitu kan.
Lebih mudah dipancing dengan emosi sehingga lebih banyak di jalan-jalan biasa.
Jalan raya-raya nasional biasa, bukan di jalan tol. Ya.
Dan rambu serta infrastruktur tidak terlalu signifikan ya.
Ya kedua sih.
Kedua 30%.
Ya, masih lumayan Ya, masih lumayan lah ya.
Kalau dari segi ininya, wilayahnya di mana yang paling, ya tentu saja di kota kota besar.
Pulau Jawa yang paling banyak.
Contoh di Nataru kemarin, yang paling banyak korbannya itu justru Nataru kan 10 hari.
Natal dan Tahun Baru itu banyak di Jawa Timur.
Sekitar 770 kejadian dalam 10 hari.
Sementara Pulau Jawa dan yang lain itu 270, 300, ya Jawa Barat dan sebagainya.
Mungkin karena lebih banyak mudik ke situ.
Atau kepadatan juga semakin meningkat.
Masyarakat dan penggunaan kendaraan lebih banyak di Jawa Timur.
Ya, dan dari tahun ke tahun kan jumlah kendaraan motor juga kan meningkat ya.
Bertambah di Indonesia.
Kalau rasio ya kecelakaan itu terjadi kan ada mobil pribadi tadi, motor paling banyak, tapi kan kendaraan umum.
Nah, bagaimana profil kendaraan umum?
Kalau seingat saya kan dulu, wah, supir bis yang mungkin jarak jauh atau suka ngebut ngebutan, ugal-ugalan.
Ini akhir akhir ini apakah masih masalah?
Pada waktu PPKM ini memang karena kendaraan umum kan operasinya agak berkurang.
Sehingga hampir jarang kita dengar ya.
Cuman memang kalau fatalitasnya itu kalau kendaraan umum langsung korbannya 20 meninggal gitu, agak membuat kita juga terkejut.
Tapi di dalam 2021 hampir dikatakan jarang ya.
Semua rata-rata adalah kendaraan pribadi.
Kendaraan pribadi dan ini yang menarik itu bahwa kalau lihat.
Sia-sia sekali.
Persen ini berdampak kemiskinan.
Nah, ini yang mesti kita harus.
Lakukan. Makanya di dalam program Desa Raja di tahun 2022 selanjutnya.
Lebih banyak melakukan pencegahan kecelakaan.
Nah, pencegahan itu jauh lebih inilah lebih penting ya.
lebih penting iya
Dan sangat harus ada sosialisasi, apalagi orang juga semakin banyak orang yang bisa lah mampu memiliki kendaraan ya.
Sekarang pribadi, kendaraan bermotor dan lain sebagainya.
Ngomong-ngomong untuk tahun lalu khususnya.
Jumlah santunan yang sempat dikeluarkan hanya khusus untuk ini oleh.
Cukup besar, kemarin kita mengeluarkan sekitar hampir 2,4 triliun.
Tahun 2021 ya.
tetapi yang membuat kami yang membuat kami langsung jadi kondisi kita menanggapi ini
Yang.
Membuat kami.
Merasa bahwa ini pengabdian yang dijalankan lebih baik adalah SLA yang seperti meninggal dunia.
Santunan ini yang tadinya 3 hari, SLA kita atur 3 hari, alhamdulillah sekarang sudah 1 hari 10 jam.
Jadi bisa lebih cepat.
Betul. Nah, kalau korban kecelakaan dengan perawatan rumah sakit, alhamdulillah kita sudah masuk pada.
Signifikan nih sekarang 15 menit.
Bisa 15 menit karena semuanya serba elektronik yang bisa dilakukan oleh HP.
Tapi mungkin Pak Rifan, kita perjalanan diskusi ini masih cukup panjang.
Tapi jangan ke mana-mana dulu, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita lanjutkan perbincangan.
Dengan Pak Ahmad Rifan Ahmad Purwantono selaku Direktur Utama dari PT Jasa Raharja mengenai perlindungan dan tentu saja jaminan pengguna jalan.
Pak Rifan tadi sempat menyatakan ya, tahun lalu mengeluarkan santunan oleh Jasa Raharja sebesar 2,4 triliun ya.
Dan kita melihat sebenarnya profil dari kecelakaan lalu lintas itu lebih banyak, lebih beratnya kepada kendaraan sepeda motor ya.
Karena memang jumlahnya juga lebih banyak, tapi tentu saja mobil pribadi dan kendaraan.
Umum juga ini harus tetap hati-hati.
Apalagi kalau kendaraan umum sekali kecelakaan, kalau banyak penumpangnya seperti bis itu tentu jumlah fatalitasnya dan jumlah orang yang lukanya juga lebih besar.
Nah, ini Jasa Raharja sendiri kan ini kan merupakan perusahaan asuransi BUMN ya pemerintah.
Supaya lebih jelas ini, karena walaupun disebutkan tahun lalu santunan 2,4 triliun itu.
Tapi kan bukan untuk yang umum lah istilahnya kan.
Dari segi tugas pokok dari dan tanggung jawab dari PT Jasa Raharja ini seperti apa dalam pemberian asuransinya?
Ya, jadi Jasa Raharja ini menjalankan amanah undang-undang.
Undang-Undang 33 dan 34.
Itu untuk penumpang, sementara 34 untuk pemilik kendaraan.
Jadi penyerahan dana santunan yang pertama ini kepada masyarakat yang mengalami kecelakaan, itu yang penting.
Yang kedua, Jasa Raharja pun mengelola dana terhadap sumbangan wajib di 34, Undang-Undang 34 dan iuran wajib di Undang-Undang 33.
Nah, dua inilah tugas amanah yang kita lakukan kepada Jasa Raharja.
Yang paling penting adalah munculnya pemerintah ketika masyarakat mengalami kecelakaan.
Nah, ini penting.
Yang diwakili oleh.
Jasa Raharja. Undang-undang ini dulu dibuat karena memang adanya beberapa kecelakaan kereta api di tahun itu dan ternyata tidak ada yang mengcover.
Akhirnya dibuatlah perusahaan ini dan setiap kecelakaan, apalagi misalkan masyarakat membayar STNK, di mana di dalam STNK tersebut ada sumbangan wajib.
Ketika masyarakat membeli tiket itu ada iuran wajib.
Apa pun kendaraan umum gitu ya.
Bahkan di dalam.
Semua perjalanannya nggak melihat batas kilometernya gitu ya, atau batas jaraknya, sehingga setiap terjadi kecelakaan kita wajib memberikan santunan.
Iya, jadi intinya adalah ini asuransi yang diberikan bagi penumpang kendaraan umum.
kalau kita lihat kendaraan
dan pemilik kendaraan
Pemilik kendaraan ya.
Jadi kendaraan umum ini kan banyak ya.
Ada bis misalnya atau angkutan umum, tapi ada juga kereta api.
Pesawat itu juga bagian kan.
Kapal juga itu bagian kan.
Jadi kriterianya apa?
Untuk penumpang yang memang membeli tiket ya.
Jadi sebetulnya transportasi di Indonesia ini banyak sekali, Mbak Desi.
Kita mengenal cuma pesawat gitu ya.
Kita mengenal cuma kereta api, kapal laut gitu.
Perairan sungai itu banyak.
Dan di Kalimantan itu perairan sungai itu banyak.
Terus bis pun juga sama.
Angkutan pedesaan pun sama.
Asal resmi kan?
Begitu dia membayar harga.
Tarif yang ditentukan.
Maka pada saat dia membayar langsung mendapatkan jaminan terhadap kecelakaan apabila penumpang atau bis atau kereta mengalami kecelakaan.
Tapi misalnya kan naik bis ya.
Terus tapi nggak ada tiketnya begitu.
Itu tidak kalau ada terjadi sesuatu kepada kecelakaan.
Setiap ada kecelakaan pasti kita verifikasi kan.
Verifikasinya seperti penumpang sebagian.
Apakah masuk dalam daftar manifest atau tidak.
Nah, ini penting.
Bahwa pengusaha bis pun.
Nah.
Harus melakukan registrasi.
Kan kalau tidak diregistrasi daftar manifestnya, kalau kereta api, kalau pesawat itu gampang.
Semua udah online ya.
Dan kita juga belinya juga online.
Bahkan sekarang terakhir ASDP juga sama.
Nah, ini kalau yang.
Kalau misalnya angkutan kota yang ngambil penumpang.
Semua dijamin. Semua dijamin.
Walaupun di dalam pelaksanaannya pengusaha baru melaporkannya setelah kejadian, semua dijamin.
Karena ini pemerintah hadir.
Untuk masyarakat, terutama dalam kondisi yang mengalami kecelakaan.
Bahkan seperti KRL di bawah 50 km itu nggak dipungut.
Tapi tetap dijamin.
Karena memang untuk di bawah 50 km, contoh KRL Bogor nih.
Karena kebetulan ke Bogor Jakarta itu 48.
Jadi tidak dipungut.
Tapi kalau ada kecelakaan tetap pemerintah harus hadir melalui Jasa Raharja memberikan santunan kepada masyarakat.
Tapi kalau misalnya dua mobil pribadi.
Karena kelalaian dan lain sebagainya itu semua dapat jaminan juga.
Kita kan akhir-akhir ini misalnya ada yang ngebut, kecelakaan karena pengemudi.
Ada beberapa ya.
Misalkan yang Lalai.
Kecelakaan tunggal enggak.
Tapi kalau kecelakaan dengan dua kendaraan ya.
Karena di dalam undang-undang itu ngatur.
Bahwa setiap orang yang berada di angkutan alat angkut ini kemudian diatur bahwa dia tidak dijamin karena kelalaian.
Contoh satu ada bunuh diri.
Bahkan itu ada peraturan.
Nah, seperti kemudian melakukan perbuatan kejahatan.
Nah, ini dikecualikan.
Yang seperti itu tuh enggak.
Kalau misalnya ada kendaraan pribadi biasa malam-malam suka kebut-kebutan gitu.
Dan mereka terjadi kecelakaan.
Ini kan sering kan kita lihat misalnya anak-anak muda.
Ya, kecakapan sama kecepatan resmi nggak mendapatkan ya.
Oh, jadi kalau melewati kecepatan
Kalau dalam arti dalam lomba kecepatan gitu.
Kemudian juga ada lomba kecakapan.
Itu nggak termasuk.
Tapi tetapi kalau tidak tercatat ya.
Karena kan dianggap sebagai.
Ini memang verifikasi.
Ini makanya kenapa yang penting adalah.
Setiap kecelakaan itu harus mendapatkan laporan kepolisian dulu.
Baru diajukan santunannya.
Jadi harus ada verifikasi.
Kadang-kadang masyarakat itu merasa bahwa semua punya hak.
Karena pada saat polisi melakukan verifikasi dalam laporan kepolisian.
Yang tadi sempat kita bahas bahwa sekarang kepolisian pun dipaksa.
Untuk melakukan ke digital gitu.
Dalam kurun hampir 3 bulan.
Untuk memberikan laporannya.
Kalau ada kecelakaan dia harus masukkan dalam RMS-nya.
Di dalam IRMS namanya.
Sementara kita juga di rumah sakit.
Kalau ada kecelakaan.
Itu rumah sakit harus masuk.
Bahwa ini kriteria kecelakaan.
Masuk dalam mobile service dalam Office.
Dua data ini.
Kemudian kita kembangkan.
Jadi kalau ada laporan kecelakaan.
Rumah sakit itu ada datanya.
Tapi laporan polisi belum ada.
Kita datengin korban.
Kita kasih tahu.
Silahkan lapor untuk verifikasi.
Dan ini sangat penting ya.
Tapi misalnya kan kalau polisinya tidak ada di tempat.
Kan berarti harus.
Apalagi kalau orangnya luka atau meninggal.
Itu kan agak sulit kan jadinya.
ini salah lagi
Karena kecelakaan lalu lintas ini kan.
Misalnya paling sering terjadi di pintu kereta.
Misalnya kereta api lewat.
Kemudian ada beberapa mobil yang menabrak.
Atau bablas dan lain sebagainya.
Nanti kan ada pembuktiannya dulu kan.
Tapi jangan dilakukan.
Ya sebetulnya kan.
Kadang-kadang kalau bercandanya kan.
Kalau masyarakat ditanya.
Ada yang mau terima santunan dari Jasa Raharja.
kan nggak ada yang mau
Tapi pada prakteknya.
Kalau dalam sehari-hari.
Termasuk dia siap terima santunan gitu.
Jadi pada intinya.
Di sinilah kehadiran dari negara.
Untuk memastikan bahwa.
Tapi bukan berarti kita tidak boleh hati-hati.
Pencegahan itu paling penting.
Pak Rifan, menarik sekali.
Karena ini adalah sesuatu yang.
Terjadi di Indonesia.
Sesuatu yang memang harus diingatkan terus menerus.
Kecelakaan lalu lintas itu disebabkan oleh human error.
Dari manusia itu sendiri.
Kita masih dalam Insight with Desi Anwar.
Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Rifan Ahmad Purwantono, Direktur.

Lanjutkan perbincangan.
Yang sangat-sangat penting karena walaupun.
Ini jumlah kecelakaan sempat sedikit menurun, tapi ternyata fatalitasnya itu justru meningkat.
Nah, ini sebenarnya harus betul-betul diingatkan, harus ada sosialisasi, edukasi supaya masyarakat bisa berkendaraan secara aman ya, secara tertib.
Dan tidak ya, walaupun ada asuransinya yang disediakan oleh BUMN seperti Jasa Raharja ini, bukan itu ya tujuannya.
Sebenarnya kan untuk meringankan kalau terjadi kecelakaan.
Tadi kita sudah diskusi kira kira ruang lingkupnya jaminannya itu untuk apa apa saja.
Yang jelas kecelakaan tunggal tidak di cover, tapi kalau lebih dari satu dan juga ada kendaraan umum dan lain sebagainya itu di cover.
Tapi asuransi kan biasanya banyak pengecualiannya.
Kecuali ini, kecuali itu, kecuali.
Ini pengecualiannya apa?
Apalagi di Indonesia ini kan sering hujan lebat, banjir atau longsor, tiba-tiba kendaraan ada angin puyuh dan lain sebagainya.
Itu tercover kah?
Apalagi terjadi kecelakaan akibat itu.
Ya, jadi setelah Undang-Undang 34 ada PP 18 tahun 65.
Terutama tadi mungkin saya singgung di pasal 13 gitu ya.
Jadi ada beberapa yang pengecualian.
Misalkan tadi, misalkan bunuh diri tidak diperhitungkan.
Terus kemudian mabuk, itu nggak diperhitungkan.
Kriminal nggak diperhitungkan atau kejahatan.
Terus kemudian karena kecakapan dan.
Itu enggak.
Nah, ini yang juga jarang dipahami gitu ya.
Bencana alam, huru hara perang.
Terus kemudian adanya kecelakaan karena inti atom.
Itu juga tidak di cover.
Walaupun itu menyebabkan kecelakaan yang cukup fatal.
Iya, nggak di cover.
Jadi ini hanya murni kecelakaan akibat.
Jadi contohnya kita ingat kan waktu itu ada seleb yang Vanessa Angel dan suaminya yang tewas itu tidak.
Tidak di cover.
Memang banyak pertanyaan kan.
Banyak pertanyaan bahkan ke kami.
Bahkan ya karena memang ini kan penting ya pemahamannya.
Bahkan sebelum kejadian Vanessa sendiri pun sempat ada banding ya.
Kami sampai dengan MK keputusannya tetap enggak.
Karena undang-undang mengatur tidak untuk dibayar untuk kecelakaan tunggal.
Sebetulnya spiritnya tujuannya adalah supaya masyarakat berhati-hati gitu.
Nah, ini kan kadang-kadang dipikirkan after fact-nya gitu.
Padahal kalau kami ingin tidak masalah santunan yang kita bayarkan.
Tapi lebih kepada bagaimana mengedukasi masyarakat berhati-hati bersama kepolisian.

Kami punya inisiatif beberapa digitalisasi yang kita lakukan.
Kita punya aplikasi yang kita kembangkan untuk merimain daerah daerah yang kecelakaan.
Bahkan kemarin kami sudah ketemu dengan Google.
Kami punya hampir kalau tadi satu tahun gitu ya, 90 ribu titik kecelakaan.
Nah, kalau pengulangan ini kemudian kita share gitu kepada Google.
Dan titik-titik rawan itu ada.
Kemarin anatominya sudah.

Masih banyak titik rawan yang ada di Indonesia ini.
Ada, masih cukup banyak.
Yang kecelakaan lebih dari 5 atau 10 kali.
Nah, ini kami maunya selain kami punya aplikasi yang bisa meremind nanti JR-ku.
Google juga mau kita share sehingga.
Sekarang ini kan ketika kalau menggunakan Google Map kan ya diberitahu bahwa 100 meter belok kiri, belok kanan.
belok kiri belok kanan
Kasih tahu 500 meter di depan.
belok kiri belok kanan
Ya, 500.
Meter ke depan daerah rawan kecelakaan.
Itu secara digitalnya.
Secara fisik pun juga sama.
Kita tahu ini banyak rambu nih, Mbak Desi.
Rambu, tapi siapa yang baca Rambu?
Karena di sebelah kiri gitu.
Apalagi kalau sudah mengantuk.
Betul, ya kita lihat enggak.
Nah, kemarin bersama Kementerian Perhubungan, KNKT, kemudian BPJT dan sebagainya.
Termasuk operator kayak seperti Jasa Marga.
Kami menggagas rambu baru.
Jadi rambunya ini kita namakan dengan red spot.
Jadi jalannya yang kita aspal merah, kita kasih tanda bahaya sebelum daerah yang rawan kecelakaan.
Ditambah sebelumnya ada namanya speed trap.
Misalkan trut trut trut.
Mau tidak mau jadi harus memperlambat.
Karena kalau dengan single send ini semua masyarakat tahu.
Semua bisa ngingetin.
Kalau misalkan drivernya agak tidak waspada.
Begitu ada dirasakan begitu, penumpang bisa ngasih tahu.
Ini daerah bahaya.
Tapi siapa yang alert masalah rambu kan?
Jadi apa pun di depan.
Mau belokan tajam, daerah licin, pasar.
Ini sudah diterapkan atau akan?
Kita terapkan sekarang ini.
Di bulan Januari.
Rencana kita mau coba di 10 titik.
Dan kebijakan ini kan nanti akan dikeluarkan oleh Kementerian Perhubungan.
Ketika dikeluarkan, semua daerah bisa menggunakan ini sebagai acuan.
Karena tentang rambu baru.
Nah, ini kan pencegahan gitu.
Yang hampir 100 titik mungkin uji cobanya dari kita.
Termasuk tol dan sebagainya.
Nanti baru kemudian menjadi penetapan yang bisa dilakukan semua daerah.
Nah, khusus untuk jalan tol.
Apalagi kalau agak sedikit sepi malam.
Istilahnya kalau orang melewati laju kecepatan tertentu.
Dia diingatkan atau paling tidak mendapatkan denda secara otomatis.
Ini belum melakukan.
Sebetulnya batas kecepatan itu juga termasuk penting.
Kayak kejadian tadi gitu ya.
Apa namanya, artis itu kemudian.
Kami kepolisian Polda Jawa Timur dengan Dir Lantasnya.
Kemudian termasuk dengan Jasa Marga.
Ketemu ternyata speednya, drivernya.
Baru melakukan karena kamera merekam.
Drivernya lagi ngapain.
Makanya langsung jadi tersangka kan.
Jadi nggak bisa menghindar karena terpotret. Nah.
Makanya masyarakat hati-hati karena dengan sekian kamera.
Sekian tanda-tanda yang sudah dimiliki oleh baik dari Kementerian Perhubungan.
Dinas Perhubungan maupun Jasa Raharja maupun Jasa Marga.
Ya patuhin gitu.
Dan memang penting ya pengingat ini.
Dan juga apalagi kalau tengah malam.
Dan sekarang kita kan jumlah jalan tolnya kan juga semakin banyak.
Dan ini tentu saja membuat orang merasa wah, nyaman gitu berkendara.
Tapi ternyata mereka melewati speed.
Bagian dari digital transformasi.
Saya lihat memang setahun dua tahun ini khususnya BUMN juga melakukan transformasi.
Nah, kedatangan Pak Rivan di sini ini salah satunya atau memang meneruskan sesuatu yang sebenarnya
Sudah bagian dari roadmap yang.
Ini roadmap dari BUMN sudah.
Tetapi dalam kurun beberapa bulan ini lebih kenceng ya.
Artinya saya berserta tim, dengan direksi yang ada.
Betul-betul digital itu, transformasi digital itu sebagai keharusan.
Jadi harus dilakukan.
Nah, mulai dari dashboard dari kita.
Bagaimana kita mengetahui setiap hari berapa kecelakaan terjadi, berapa santunan, titik kecamatan mana yang paling terbanyak.
Karena itu antisipasi.
Sampai kita mengetahui berapa kendaraan yang belum bayar pajak.
Itu tahu. Nah, itu penting.
Nah, ini yang berusaha kita share dengan kolaborasi dengan pemerintah daerah gitu.
Dan daerah rawan pun kita juga share gitu.
Nah, dengan digital yang kita lakukan ini bahkan sampai yang tadi kita kembangkan ke aplikasi itu tadi.
Kita ingin nanti, ini dalam pengembangan ya.
Kalau yang sekarang yang sudah ada itu misalkan daerah rawan kecelakaan itu ada.
Ini dalam tahap development.
Ketika dia on the road ya.
Dia akan dikasih tahu maksimal mengendara itu berapa jam sih.
Ini yang kalau kita pergi keluar, itu driver itu tertib.
Iya, kalau misalnya tulisannya.
7 jam dia berhenti.
Dan misalnya juga kalau tulisan 60 dia kecepatannya juga.
Bahkan ada sebagian mesinnya mati.
Kalau sudah nggak berhenti, dia akan bilang 15 menit saya mati.
Nah, jadi ini yang kita ingin.
Aplikasi ini akan meremind.
Meriman kepada pengemudi.
Nah, nanti keseimbangan ini kami sinergi BUMN dengan Jasa Marga juga menyiapkan tempat istirahat yang tepat.
Jadi yang namanya rest area itu tidak asal dibuka, tapi melihat titik lelahnya biasanya ada di mana.
Nah, dengan demikian inilah sinergi untuk melindungi masyarakat.
Dalam tahap pengembangan kan?
Kira-kira untuk seluruh Indonesia nanti kalau ada diterapkan.
Ada Google Map-nya dan semua sudah terkoneksi, itu berapa tahun lagi?
Tahun ini harus.
Tahun ini harus, jadi bagian dari target tahun 2025.
Tahun ini harus ya, karena kalau nggak dilakukan tahun ini bukan transformasi kan.
Tahun ini harus.
Mau tidak mau ya.
Di sinilah kenapa Pak Rifan ditempatkan di situ karena harus ada target yang harus di achieve ya khusus untuk tahun ini.
Kita istirahat sebentar, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, ada Pak Rivan A. Purwantono, Direktur Utama PT Jasa Raharja.
Ini sebuah asuransi sosial yang milik negara BUMN dan tugasnya tentu saja mengelola asuransi kecelakaan bagi para penumpang kendaraan umum, pribadi maupun pejalan kaki.
Ya mungkin kalau.
ya mungkin kalau ditakdirkan
Ditabrak oleh kendaraan umum. Nah, mungkin yang paling penting ini sekarang ya, kalau terjadi kita harapkan.
Tidak terjadi apa. Kalau terjadi kan ada tingkat-tingkat dari cedera sampai dengan fatalitas. Ini bagaimana?
Dari jumlah santunannya Pak Rifan yang diberikan untuk jenis jenis dampak.
Jadi kalau kecelakaan kemudian luka-luka, santunannya maksimal 20 juta.
Luka-luka. Luka-luka. Kalau kemudian menjadi cacat tetap 50 juta. Kalau meninggal 50 juta.
Nah, itu di luar. Dan 50 juta ini diberikan ke ahli waris ya? Ahli waris. Belum lagi kalau misalkan
Pemakaman, ambulan, itu pun di cover di luar jumlah tersebut ya. Kalau tidak ada ahli waris?
Biasanya kita menelusuri dan sekarang kan penyerahan sudah nggak menggunakan tunai lagi.
Jadi verifikasi terhadap ahli waris sudah dilakukan.
Sebetulnya kalau bicara SLA-nya kita harapkan sih ya tadinya itu kenapa saya mengejar 24 jam ya.
Ternyata kesulitannya itu tadi, ahli waris atau pihak-pihak gitu. Jadi kita masih melewati hampir 10 jam.
Oke, jadi mungkin di refresh lagi ya, bagaimana kalau misalnya terjadi dan sudah ada laporan polisi menyatakan bahwa.
Ya, memang kecelakaan terjadi jadi berhak mendapat santunan, apa yang harus dilakukan?
Paling tidak bagi keluarga yang ingin mendapatkan.
Ya, jadi.
Yang pertama, jangan khawatir gitu ya bahwa kita punya lebih dari 2.600 rumah sakit ini.
Mereka memasukkan data setiap ada laporan kecelakaan terhadap perawatan.
Sehingga kita ada dashboard yang live.
Maksimal. Tapi kebanyakan hampir 32 menit sudah direspon sama teman-teman.
Kenapa kok 2 jam? Kan kita punya kantor perwakilan, rumah sakit dan sebagainya.
Nah, di sisi lain Polri punya ARMS.
Setiap ada kecelakaan.
Masuk ke laporan polisian, dia juga meng-input.
Nah, sehingga kami juga mendapatkan laporan.
Dan itu pun gitu bisa jadi antara laporan kepolisian dan Movis tadi nggak match.
Belum ada. Ketika belum ada.
Contoh, di laporan rumah sakit sudah ada, kepolisian belum ada.
Kami akan mendatangin.
Dan biasanya inisiatif selalu dari Jasa Raharja.
Kami mendatangi korban dan keluarga korban.
Jadi mengecek data.
Kemudian belum ada laporan kepolisian.
Kami menghubungi kepolisian untuk membantu.
Dilakukannya laporan kepolisian.
Jadi Jasa Raharja bertindak kalau sudah ada laporan dari kepolisian.
Nah, kalau kejadian yang ditemuannya oleh kepolisian.
Maka kami membantu ke rumah sakit.
Ya, sambil laporan kepolisian ini kan perlu diverifikasi.
Apalagi kalau misalkan kecelakaan yang masih bisa dilakukan perawatan.
Kenapa target kami harusnya 10 menit?
Walaupun sebetulnya 24.
Tapi kami coba memajukan lagi.
Sekarang udah 15 menit kan.
Nah, ini pentingnya kita memberikan respon cepat kepada masyarakat.
Nah, aktif baik di rumah sakit, baik ke kepolisian.
Di sinilah fungsi Jasa Raharja.
Kita punya tim yang 24 jam ya.
Kita siap melakukan.
Makanya kita punya namanya Jasa Raharja Reaksi Cepat.
Yang langsung ada di lokasi.
Bahkan di lokasi kecelakaan biasanya nih Mbak Desi, kita sama dengan polisi datangnya.
Karena pada saat terjadi kecelakaan.
Mereka pun harus melakukan memasukkan data itu di dalam JRku.
Kemudian masukkan data terlebih dahulu.
Sehingga mempercepat pelayanan.
Kalau dulu kan berkas ya.
Sekarang hampir kita.
Nah, ini semua sudah online.
Mungkin ini bagian dari tadi.
Jadi apa yang sangat berbeda?
Jadi ada aplikasinya sendiri yang bisa diunduh.
Mungkin bisa cerita Pak Ivan.
Satu, kalau kita temuin seperti itu.
Yang kedua, seandainya ada nih.
Ada karena tidak ketemu Jasa Raharja, tidak ke kepolisian.
Aplikasi JRgo akan membantu.
Mereka memasukkan data.
Kemudian memberikan permintaan santunan.
Itu langsung direspon.
Respon kami akan datang menghubungi.
Dan itu ukurannya juga 2 jam harus direspon.
Dan kalau sudah direspons.
Kemudian dimasukkan data atau diverifikasi.
Kalau misalkan sudah dirawat di rumah sakit.
Kita kunjungi ke rumah sakit.
Belum ada laporan kepolisian.
Bantu untuk laporan kepolisian.
Nah, dan ditetapkan.
Kira-kira santunan yang diberikan itu apa?
Setelah itu tadi katanya bisa 15 menit sudah masuk ke.
Ya, jadi 15 menit itu kita memberikan garansi lenter.
Jadi itu kan penting.
Rumah sakit ini kan kalau nggak ada surat itu kan nggak dikerjain.
Itu dalam bentuk online?
Di dalam mobile service-nya juga akan muncul.
Muncullah pengiriman guarantee letter kepada rumah sakit.
Rumah sakit langsung bisa melakukan perawatan.
Ini yang kata kuncinya.
Nggak boleh gaptek ya.
Nah, makanya ini penting bagi kami.
Rumah sakit yang ada.
Mereka harus dipaksa menggunakan ini.
Yang menarik lagi, bisa jadi santunan yang kita berikan itu kemudian maksimal 20.
Kemudian nggak cukup.
Nah, kita bisa juga melakukan top up dengan BPJS.
Rekomendasi kita bisa digunakan untuk.
Jadi bisa.
Inilah kolaborasi yang kita lakukan tuh.
Jadi semuanya bisa online.
Dan masuknya itu apa dalam bentuk e-money atau langsung ditransfer ke bank?
Kalau misalkan ke rumah sakit kan masuk ke beban rumah sakit.
Kalau meninggal harus masuk ke rekening.
Harus masuk ke rekening.
Jadi harus menyiapkan rekeningnya dan lain sebagainya.
Jadi selama ini nggak masalah dalam melakukan pelaporan dan penerimaan santunan ini?
Bottlenecknya biasanya di mana?
Biasanya mereka nggak mau lapor ke polisi.
Ya, biasanya mereka begitu.
Nah, makanya kan sekarang kami dengan kepolisian biar sama-sama kita membentuk nih.
Sekarang ini aplikasi yang kita kembangin namanya Monica.
Mempertemukan dua aplikasi ini sehingga kita punya alertnya dari keduanya.
Sekarang ini kan satu dashboard dan satu dashboard gitu.
Insya Allah Februari kita live gitu.
Kita punya dua-dua dashboard ini menjadi satu.
Jadi kalau bicara triangle tadi kita saya ceritakan, kan kita berhubungan tapi bawahnya ini belum ketemu.
Nah, kita akan sambung nih.
Kita akan sambung.
Jadi semuanya integrated ya.
Monica ini akan ada dibawa di dalam aplikasi besar namanya JRku.
JRku, dan inilah aplikasi yang bisa diunduh di smartphone.
Ya. Dan diharapkan semua orang ini harus ada sosialisasinya nih Pak Rifan dalam menggunakannya.
Arku ini bukan hanya untuk melakukan pengajuan santunan.
Kendaraan, bayar kendaraan, pajak juga ada mengetahui besaran.
Bahkan dalam kurun waktu, kalau saya bilang kan nggak boleh lebih dari tahun ini ya.
Polri, Korlantas sekarang kan menetapkan etlist.
nah itu bisa nanti masuk ke integrasi
Betul, yang sekarang ini dikirim surat, nanti nggak perlu lagi.
Mereka akan mendapatkan notifikasi.
Nah, kalau dapat notifikasi, jadi langsung bisa dibayar.
Sementara ini kan nunggu kalau lagi bayar STNK baru, waduh, saya kena banyak tilang gitu kan.
Nah, itu nggak perlu. Mereka akan clean.
Jadi ini bisa jauh lebih efisien, bisa jauh lebih cepat.
Dan pengelolaannya juga bisa jauh lebih transparan ya.
Jaya sendiri ngomong-ngomong berapa ininya aset atau jumlah dari yang dikelola? Aset kita sekarang
Triliun, hampir 14.

Karena memang kita beda dengan asuransi yang lain ya.
Karena memang ini yang penting.
Karena isi investasi itu penting.
Dan karena ya kita kan sudah mendengar ya.
Kalau salah investasi dan lain sebagainya yang dirugikan akhirnya kan orang orang yang memang sudah membeli produknya.
Bagaimana profil dari investasinya dan juga performance selama ini bagaimana, Pak Rifan?
Salah satu ini yang penting itu ya.
Di BUMN sekarang terbentuk holding.
Karena kenapa IFG ini bentuk?
Untuk beberapa ngelola beberapa perusahaan asuransi yang di bawah pemerintah yang masuk dalam pembenahan ya.
Kebetulan tata cara pengelolaan investasi ini pun itu menggunakan pola yang betul yang ada di Jasa Raharja.
Karena kenapa? Kami menyadari bahwa kami ini bukan asuransi umum.
Bahkan bicara asuransi khusus, asuransi sosial gitu ya.
Nggak boleh meleset.
Nggak boleh mengambil resiko yang.
Nggak boleh ada risiko.
nggak boleh ada resiko
Pada waktu kami punya perusahaan yang lain-lain yang di luar atau punya bisnis yang di luar, nggak boleh.
Jadi memang Jasa Raharja hanya menjalankan 3334 udah.
Pengelolaan santunannya pun diatur tidak cuma Jasa Raharja, tapi oleh Kementerian Keuangan.
Pengelolaan sumbangan wajib dan iuran wajib pun sama.
Dan ini harus diaudit terus.
Betul, investasinya pun sama.
Kebetulan dengan pengelolaan gini, governance atau GCG kita dilakukan dengan baik sehingga.
Seandainya gitu investasi sekarang kita bicara obligasi obligasi yang lebih gampang gitu ya.
Hampir dengan di pasar uang pun pasar uang yang lebih gampang gitu.
Dan telah terverifikasi kok baik dari seluruhnya bahwa paling secure lah, paling aman.
Dan ini Pak Rifan kan dengan latar belakang perbankan, walaupun ini masih.
Dan pernah mengalami.
Dan pernah mengalami.
Kira-kira ilmu yang diterapkan yang berbeda selama ini bagaimana?
Baik dari segi.
Good governance nya.
Tapi juga dari segi kehatian berinvestasi.
Karena mau tidak mau kan investasi harus juga ada hasil dong.
Jangan lebih banyak ruginya kan.
Jadi memang ini menarik dari background saya hampir lebih 26 tahun di perbankan ya.
Dari pengelolaan keuangan pasti saya lebih jadi bicaranya itu lebih konservatif, tapi tetap nggak boleh rugi.
Karena lebih secure, lebih aman.
Di sisi lain, ini yang dikembangkan sekarang lebih ke pelayanan masyarakat.
Bagaimana pelayanan yang mungkin sudah mulai otomasi bergeser ke digital.
Nah, terus pengelolaan digital ini pun kita terus menggunakan pengalaman dari perbankan.
Nah, kita praktekkan itu seperti itu.
Sehingga pada saatnya nanti ya masyarakat akan merasa bahwa Jasa Raharja nggak cuma bicara.
Secara santunan, mengingatkan tentang pencegahan kecelakaan pun mereka akan rasakan.
Kita masih ada satu segmen lagi.
Pak Rivan. Jadi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Ada Rifan Ahmad Purwantono selaku Direktur Utama PT Jasa Raharja.
Kita membahas langkah konkret ya untuk menekan angka kecelakaan lalu lintas di Indonesia.
Tapi juga dalam mengelola ya satu BUMN ini yang jumlah asetnya sekarang sudah 16 triliun.
Jadi ini merupakan suatu tanggung jawab yang saya lihat itu luar biasa.
Apalagi kalau asuransi kan di lain pihak.
Public service obligation-nya, tapi dalam waktu yang sama juga harus memastikan bahwa aset yang dikelola juga ada hasilnya.
Nah, ini penting sekali.
Pak Rifan ini setahu saya latar belakangnya dari perbankan.
Banyak sekali transformasi yang saya lihat dilakukan dalam 6 bulan ini.
Salah satunya adalah tadi transformasi digital membuat semuanya itu serba cepat, serba efisien dan bisa dilakukan lewat smartphone.
Sekarang kalau nggak ada aplikasinya nggak bisa.
Akan sulit ya untuk diterima masyarakat.
Tapi berarti kan harus ada transformasi dari BUMN ini sendiri.
SDM-nya itu kan juga harus paham teknologi, harus paham internet, harus istilahnya milenial lah.
Bagaimana transformasi SDM dan governance yang dilakukan?
Jasa Raharja masuk ke 61 tahun ini bukan berarti merasa tua ya.
Tetapi ini.
masih muda kok enam puluh satu
Masih oke gitu ya dalam melakukan transformasi.
Nah, transformasi ini Mbak Desi, kita nggak lepas dari lima prioritas transformasi BUMN yang lakukan.
Dari baik meningkatkan nilai ekonomi, kemudian bagaimana mencoba merubah bisnis proses.
Sampai ke digital mindset atau penggunaan teknologi.
Nah, ini kita rubah yang pertama adalah organisasinya.
Organisasinya harus mempunyai pola yang digital.
Mindsetnya sangat berbeda.
Contoh misalkan pengelolaan keuangan.
Yang dulu masih menggunakan otomatis gitu ya.
Sekarang mau nggak mau bergeser.
Kita menggunakan ERP, menggunakan Oracle, dan sudah jalan.
Tapi berarti harus ada training yang dilakukan.
Betul, dan itu terus dilakukan.
Ini kan perubahan behavior ya.
Yang harus dipaksa gitu dengan perubahan ini.
Ini baru pengelolaan keuangan, pelayanan, bisnis, integrasi.
Karena kita ada organisasi hubungan kelembagaan.
Integrasi, berkolaborasi dengan banyak pihak.
Karena nggak bisa kita melakukan sendiri hari ini.
Tadi BPJS misalnya.
BPJS, terus kemudian obat-obatan.
Nah, kalau dulu kan kita obat masih nunggu.
Kita dengan Indofarma sudah signing kerjasama.
Obat harus.
Obat apa sih yang susah untuk kecelakaan gitu kan?
Nggak ada yang susah.
Tetapi bagaimana kita melakukan integrasi, kolaborasi ini.
Sehingga ketersediaan dan untuk masyarakat semakin baik.
Nah, kalau sudah seperti ini, mau tidak mau kemudian kita buat bagaimana kami mempunyai ukuran terhadap baik dari pendapatan, pencegahan kecelakaan gitu ya.
harus ada kpi nya sendiri
Harus punya, harus ada KPI.
KPI-nya ini jadi dashboard.
Nah, dashboard yang utama lagi yang kita rubah sekarang adalah komunikasi.
Banyak orang mengenal Jasa Raharja pada saat kecelakaan.
Padahal yang paling bagus adalah dikenal ketika sebagai.
Perusahaan yang mengingatkan supaya nggak terjadi kecelakaan.
Nah, kami sekarang dengan Korlantas Polri bersama-sama bagaimana kalau kita perbesar kampanye seperti ini.
Agar masyarakat tetap utuh keluarganya dan tingkat disiplin dan tingkat kepatuhan.
Jadi kalau saya bahasakan tingkat kepatuhan masyarakat itu ada dua.
Kepatuhan membayar pajak.
Karena ini pengaruh nih.
Kalau dia nggak bayar pajak, maka dia akan nggak dapat santunan kan begitu.

nah ini pengaruh nih kalau dia nggak bayar pajak maka dia akan nggak dapat santunan kan begitu
Kan harus melakukan.
Dan ini disiplin ini kan bagus untuk setiap daerah.
Karena dalam pengelolaan pajak ini adalah pajak daerah kan masing-masing.
Nah, berikutnya adalah patuh terhadap tertib lalu lintas.
Nah, ini sampai dengan kita masuk komunitas, bagaimana komunitas komunitas yang ada kita edukasi kepada masyarakat.
Sehingga kami ini di semua di Jasa Raharja menjadi pelopor lalu lintas.
Karena kami harus mengingatkan gitu.
Biasanya sekarang harus ada influencernya nih.
Sekarang ya mau nggak mau.
Jadi saya berubah kan.
Saya sendiri harus kemudian bagaimana mengedukasi masyarakat tentang tertib lalu lintas, tadi tentang rambu gitu ya.
Dan kita harapkan nanti kita menggunakan banyak pihak yang menjadi tokoh-tokoh, tokoh keselamatan.
Contohnya siapa siapa saja?
Kemarin kita pakai.
Nggak, salah satu contoh begini.
Ini salah satu PNM ini kan mengelola pemberdayaan ekonomi.
Perempuan nih, perempuan.
Hampir 14 juta.
Nah, kemarin kita sudah sepakat bahwa 14 juta ini mereka menjadi perempuan pelopor keselamatan keluarga.
Ini kan penting.
Ya, apalagi tadi kita lihat ya rata-rata yang korban kecelakaan atau itu adalah laki-laki usia produktif dan naik sepeda motor.
Nah, terus mereka juga pembayar pajak yang patuh.
Mereka patuh berlalu lintas gitu kan.
Dengan demikian setidaknya ini sudah akan menjadi influencer.
Dan kemudian akan mempengaruhi yang lainnya.
Terus nanti tokoh-tokoh kita akan libatkan gitu.
Mbak Desi juga bisa menjadi tokoh nanti nih terhadap.
Ini kadang-kadang simpel kok, Pak.
Contoh mematuhi kendaraan.
Saya selalu jadi penumpang.
Jadi drivernya harus patuh gitu.
Nah, ya kesimpulannya sebetulnya dengan ini keberadaan Jasa Raharja semakin dirasakan oleh masyarakat.
Bahkan serahkan ke Jasa Raharja.
Biar Jasa Raharja yang bekerja.
Tapi big message-nya sebenarnya untuk ini 61 tahun.
Tadi disebut apa kira-kira yang harus perlu diingat oleh masyarakat?
Jadi dalam masuk ke 61 tahun ini, kami ingin dirasakan kehadiran kami untuk melindungi Indonesia.
Melindungi ini bukan hanya bicara santunan.
Melindungi dari kecelakaan.
Melindungi dari kejadian-kejadian terutama di lalu lintas jalan raya.
Kalau bisa jumlah kecelakaannya juga semakin tahun semakin turun.
Kita kecenderungannya justru fatalitasnya kan semakin meningkat.
Jadi edukasi ini harus terus menerus dijalankan.
Tapi Pak Rifan sudah 6 bulan ya sebagai Dirut Jasa Raharja, bagaimana?
Challenge terbesar atau kira kira yang masih harus diperbaiki dan lain sebagainya itu apa apa saja?
Kalau ngukur waktu ini 6 bulan, kalau setahun kan baru separuh gitu ya.
Tapi saya memang ya biasa maunya cepat gitu.
Artinya kenapa cepat?
Karena sangat penting untuk dirasakan masyarakat.
Nggak boleh menunggu.
Dan kita punya source-nya yang masih bisa dipakai.
Contoh misalkan tadi data kecelakaan.
Kenapa kita punya data kecelakaan?
Kan seperti itu.
Nah, kita mulai dengan demikian.
Maka percepatan ini harus jalan di dalam tahun ini.
Dan tahun 2002 transformasi harus semua jalan.
Bagaimana melakukan edukasi masyarakat itu jalan.
Masyarakat paham tentang patuh jalan.
Masyarakat juga mudah menikmati.
Pelayanan Jasa Raharja juga jalan.
Ini kan tujuannya juga kita mengkampanyekan supaya mengurangi ya kecelakaan.
Apa kira kira yang perlu diingatkan kembali bagi masyarakat?
Jadilah masyarakat yang patuh.
Patuh itu artinya betul-betul menyadari bahwa setiap orang yang patuh.
Itu termasuk individu yang menjaga terjadinya kecelakaan.
Hati-hati di jalan.
Hati-hati di jalan.
Nyawa lebih berharga daripada santunan.
Oh, pasti ya.
Karena berpengaruh ke keluarganya kan pasti.
Baik, Pak Rivan.
Semoga target target yang lumayan cukup ambisius yang mengembangkan transformasi digital ini.
Dan kita bisa juga mengurangi ya jumlah kecelakaan.
Dan lebih mempercepat lagi pelayanan.
Dan lebih penting lagi mengedukasi masyarakat mengenai pentingnya untuk mencegah kecelakaan.
Terima kasih sekali lagi.
terima kasih mbak desi
Sehat, salam sehat selalu.
Iya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia.
Jangan lupa kita masih dalam suasana pandemi.
Jadi jaga jarak, rajin cuci tangan, gunakan masker, dan sebisanya.